Seorang terduga teroris asal kota Probolinggo, Jawa Timur ditangkap tim Densus 88 di rumahnya pada Kamis dini hari.
Pria ini diduga sebagai ahli elektronik pembuat bom saat terjadi tragedi bom bunuh diri di Surabaya dan Sidoarjo.
Terduga teroris berinisial WD ini sehari-hari tinggal di ruko dan membuka usaha servis telepon seluler.
Penggeledahan rumah terduga teroris berlangsung sekitar 2 jam disaksikan istri, mertua, dan adiknya.
Dalam penggeledahan ini petugas menyita sejumlah barang bukti berupa senapan angin, busur panah, rangkaian elektronik ponsel,
Beberapa ponsel serta buku karangan Abu Bakar Ba'asyir dan Aman Abdurrahman.
Salah satu tetangga menyebut WD jarang bergaul dengan tetangganya dan hanya berkumpul dengan kelompoknya sendiri.
Ini rumahnya atau gimana?
Ini rumah mertuanya.
Iya, servis toko ini dibuatkan mertuanya dia.
Pekerjaannya apa, Pak?
Kerjaan sehari ya di konter itu.
Satu terduga pelaku terorisme yang kita amankan dengan inisial W.
Di mana saat ini kita lakukan penggeledahan di konter HP-nya.
Kita amankan beberapa alat bukti, yaitu barang bukti busur panah.
Ada juga yaitu berupa laptop, HP, Nokia.
Buku tabungan ada dua, yaitu dari bank swasta.
Dan juga ada beberapa alat lainnya dan semacam tele senapan angin yang